bang ada bubroto
Banget sih Mami nih. Tenang aja, Mi. Saya mau kerja nih, Mi.
Masa ngomelin sih? Tenang, Mi, tenang.
Tangga jalan dari Hong Kong.
Beli minyak aja susah mau bikin tangga jalan.
Ada apa sih, Nes? Ada apa? No.
Nesi, Johnny. Kenapa, Mi?
Aduh, diurusin dulu.
Gitu, Mi. Ini Mi, lurusin kaki Mi.
Ya ampun, Mami ngapain ngesot di situ?
Aduh Nesi Sweetie darling, kamu tuh gak lihat kalau mami tuh jatuh keseleo.
Mami menderita malah bilang ngesot.
Joni, kamu tuh udah kerja keras, cari uang, tapi masih aja hidupnya kayak orang susah.
Pelan, pelan, pelan, pelan.
Nih, dengerin ya.
Kamu ganti tangganya jadi tangga yang hidup.
Jangan tangga mati.
Maunya tangga hidup.
Tangga hidup maksudnya apaan sih, Mi?
Ada nyawanya tangganya.
Tangga yang bisa jalan sendiri.
Mami tinggal berdiri, tangganya naik sendiri ke atas ya.
Eskalator yang jalan itu namanya. Aduh.
Susah deh talking sama orang stupid.
Ya deh, tengah jalan.
Yang stupid tuh siapa sih?
Enak banget ya.
Jadi orang kaya.
Assalamualaikum.
Broto.
Tenang aja, Mi.
Saya mau kerja nih, Mi.
Nanti saya akan bikinin tangga jalan, Mi.
Tetangga jalan dari Hong Kong.
Beli minyak aja susah mau bikin tangga jatuh.

Ada apa sih, Mes?
Di depan, sono. Cepetan, cepetan samperin dia mau.

Aduh, emang.

kok aja nggak
Waktunya tanggal bayar kontrakan.
Duduk dulu, Bu. Duduk.
Nggak pakai duduk-duduk.
Saya minta bayar kontrakan.
Jam berapa nih?
Belum jadwalnya pulang sekolah.
Lu nggak sekolah ya?
Ian belum boleh sekolah sama ibu guru.
Habisnya belum bayar SPP.
Situ gimana sih?
Kan situ sudah ada kesepakatan sama sini.
Setiap bayar kontrakan tuh tahu tanggal 5.
Tidak ada kata mundur, tidak ada kata telat.
Tidak ada kata mulur. Ngerti?
Ngerti nggak sih tuh? Ngerti.
Cuman bos saya.
Ibu belum dapat ini, Bu, belum.
Cek sama saya, Bu. Jadi uangnya.
Belum cair, Bu. Cek, cek, cek. Cek apaan? Wong si
Ini tahu kok kalau situ.

Itu memang kerja, ngapain jam
Segini situ udah ngendon aja di rumah.
Toleransi 3 hari. Ingat, 3 hari.
Kalau sampai 3 hari, situ belum bisa bayar juga. Out dari rumah ini. Untuk apa kau berjanji?
Padaku.

ya ampun ya apa sih
Si Ian belum dibayar lagi.
Banyak banget sih tagihan gue.
Pusing. Tiap awal bulan kerjanya begini terus, morat-marit nyari duit.
Mana sih Ian 2 bulan belum bayar SPP lagi.
Sabar deh, sabar deh, sabar dong, sabar.
Emang rezekinya cuma begini mah bilang apa, Nes?
Sabar, sabar. Hampir 10 tahun kehidupan begini aja terus.
Abang tuh nyari kerjaan gak pernah benar. Ayo kan malu ke mana-mana tagih utang. Aduh, Nes, cicilan mah nggak usah lah, Nes.
Membuat sandiwara.
Susah banget hidup gue. Oh, ini kacau nih.
Pas banget gue.
Kau tega bermain cinta.
Sungguh kau.
Buruan. Mas Joni, Mas Joni, Mas Joni, aduh, ganteng ini mau ke mana toh?
Mau ke rumah orang tua saya.
Bu. Mumpung ada.
Juga ganteng, tapi gantengan ini.
Jauh toh Setu dari sini?
Pokoknya jauh deh, Tante.
Kalau tante nggak percaya, tanya aja sama kondektur.
Kalau gitu, ya Mas Joni itu mampir dulu ke rumah saya.
Saya itu ya Mas Joni ya, bikin wedang jahe, wedang ronde, terus buntil.
Itu situ semuanya itu enak itu.
Karena spesial buat Mas Joni.
Lagian juga Mas Joni.
Saya itu ya sendirian.
Tante, matanya kok kedip-kedip gitu?
Tante cacingan ya?
Lain kali aja, Bu ya. Terima kasih.
Lagi pula kan laki dan perempuan bukan muhrim ya.
Obat mata kita yang di rumah.
Aduh, Mas Joni.
Kok ono sih orang sing.
Ganteng banget kayak gitu.
Aduh, Mas Joni.
Pengen nyanyi lagu ganteng.
Kenapa sih setiap datang kemari tuh ngutang?
Memangnya mami itu yang punya bank?
Abis mau ke mana lagi minjem duitnya, Mi?
Lagi juga kan kalau tiap pinjam duit selalu dibalikin.
Ah, coba ya Mami pikir-pikir.
Kamu itu ngutang udah dari 2 bulan yang lalu.
Sebulan kemarin, 2 bulan kemarin, 3 bulan kemarin, dan kemarin, kemarin, kemarin.
Gak pernah ya my money come back, come back lagi ke kantong tuh gak pernah.
Jadi kapan dibalikinnya?
Tuh kan, hitung-hitungan dia sama anak.
Wajar dong kalau mami itu hitung-hitungan.
Sudah berapa yang lu pinjem uangnya?
Ribu, sejuta, 2 juta, 3 juta, sampai 5 million.
1, 2, 3, 4, 5.
Hah? Kalau dikalkulate, uang itu udah bisa beli tanah di kampungnya Papi Naryo.
Ah, kalau gitu nyesel banget ya datang kemari.
Bukannya ditolongin sama Mami, malah bikin sakit hati.
Apa hubungannya sama jendela?
Bukan sayang, tapi janda.
Alias perempuan yang hidup tanpa suami.
Lu kan tahu berapa sih pensiunannya papi?
Nggak cukup buat beli berlian 5 karat.
Itu gak cukup.
Ah, seharusnya yang lu salahin itu si Joni Dodol Combro, laki-laki yang tidak bertanggung jawab.
Eh, Mami, sedodol-dodolnya Bang Joni sekarang dia udah punya kerjaan.
Cuma rezekinya aja kurang bagus.
What? Apa? Hah? What?
Kerja apa si Joni itu?
Heh, lu itu udah married 10 tahun, tapi rumah masih ngontrak.
Pinjam uang kiri kanan, gali lobang tutup lobang.
Itulah kalau merit itu berdasarkan love is cinta.
Mami itu ketemu papi.
Papi itu hidupnya udah mapan, kaya raya.
Jadi begitu papi lu is dead alias mati, mami hidupnya gak berantakan, gak kacau balau.
Hah, hidup lu jadi aneh, jadi melarat, jadi miskin.
Lihat ini baju-baju apaan?
Nesi sayang, jujur aja, kamu gak usah tersinggung dengan dengar kata Mami ya.
Mami lebih suka kamu bercerai sama si John.
hah cerai mi